Internal di Jawa Tengah. Jokowi mengungkapkan elektabilitasnya bersama Ma'ruf Amin.
Sempat turun. 4 minggu yang lalu di Jawa Tengah ini turun 2%, elektabilitasnya turun 2%, tetapi setelah saya undang tim kita ke Jakarta, sekarang sudah naik lagi.
Saya titip apa adanya bahwa dalam 2 bulan ini sangat menentukan sekali ke mana arah negara ke depan ini akan kita bawa.
Sehingga sekali lagi saya sangat menghargai kerja keras, dukungan Bapak, Ibu, dan Saudara-saudara sekalian, utamanya di Jawa Tengah.
Namun hal ini ditangkapi oleh pihak oposisi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Ferry Juliantono mengklaim elektabilitas pasangan nomor urut 02 naik 4% di Jawa Tengah.
Atas dasar itu, Ferry mengatakan tidak percaya jika elektabilitas Jokowi Maruf hanya turun 2%.
Sementara itu, Ketua DPP PDIP Puan Maharani optimistis Jawa Tengah akan tetap menjadi lumbung suara Partai Banteng Moncong Putih meski oposisi mencoba merebut suara.
Seluruh kader bekerja keras memenangkan Jokowi Ma'ruf dan PDIP di kandang Banten.
Soliditas partai PDI Perjuangan yang ada di Jawa Tengah khususnya bisa terlihat dan didukung oleh kaum muda milenial yang ada di Jawa Tengah.
Insya Allah Jawa Tengah tetap akan menjadi lumbung banteng yang ada di Indonesia.
Sebelumnya, Prabowo Subianto Sandiaga Uno memindahkan markas.
Pemenangannya ke Jawa Tengah. Langkah ini sebagai strategi pihak Prabowo Sandi untuk meraih suara lebih banyak dalam Pilpres 2019 di basis PDIP itu. Ya, upaya mendulang
Suara di kandang banteng ini rupanya cukup serius dilakukan oleh kubu penantang Prabowo Sandi. Belakangan aktivitas politik kubu 02 juga banyak dilakukan di Jawa Tengah, sementara untuk menjaga dan mempertahankan basis suaranya, elit PDIP juga hari ini turun.
Langsung ke Jawa Tengah, ada Bu Mega, ada Mbak Puan tadi kita sudah lihat bersama. Apakah ini kemudian tanda bahwa PDI Perjuangan sudah mulai mewaspadai manuver lawan di kandang mereka? Efektifkah?
Cara kubu penantang berupaya untuk merebut suara di lumbung suara petahana. Kita akan ulas malam hari ini di studio sudah ada Mas Ferry Juliantono, ini politisi Partai Gerindra yang juga juru bicara BPN Prabowo Sandi yang
Asal dari Jawa Tengah, kira-kira begitu ya Mas Ferry ya, apa kabar? Ini tepat sekali nanti untuk menggambarkan bagaimana kemudian peta politik di Jawa Tengah versi dari penantang. Dan juga sudah ada Mas Aditya Perdana, Direktur Pusat Kajian Politik dari UI. Selamat malam, Mas Aditya. Malam, Mas. Dan kami juga nanti akan bergabung bersama dengan kami ada Mas Nusyirwan Sujono, tim penugasan khusus TKN Jokowi Maruf.
Mas Ferry deh terlebih dahulu. Melihat aktivitas politik kubu 02, apalagi Mas Sandi yang tampaknya banyak bergerilya di Jawa Tengah, artinya sudah firm ini ya Mas Ferry, sudah confirm bahwa Jawa Tengah ini cukup serius untuk digali potensi.
Suaranya. Bagi kami memang belajar dari referensi di Pilpres 2014, Provinsi Jawa Tengah pada saat itu Pak Prabowo dan Pak Hatta Rajasa memang hasilnya kurang memuaskan di sana. Dan oleh karena itu mencermati dinamika hasil Pilgub kemarin dan sekarang Pilpres, kami memang menilai bahwa Provinsi Jawa Tengah merupakan salah satu provinsi yang merupakan provinsi penting untuk kemudian kita fokus untuk dan.
Konsentrasi menguatkan kekuatan suara kita di sana dan oleh karena itu memang berkaitan dengan rencana pemindahan atau bukan pemindahan, penambahan sebenarnya kantor Badan Pemenangan Nasional kita. Oh, akan ditambah lagi nanti di sana? Sudah jalan. Oh, sudah Ditambah. Jadi sudah aktivitasnya sudah jalan dan rasanya kegiatan-kegiatan di provinsi.
Provinsi Jawa Tengah, baik Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno maupun relawan Partai Koalisi dan kita Badan Pemenangan Nasional di Provinsi Jawa Tengah memang frekuensinya banyak. Ini lagi Fokus di Jawa Tengah atau gimana sebenarnya, Mas Ferry dari BPN? Apakah kemudian sambil fokus di Jawa Tengah juga berupaya untuk mempertahankan provinsi yang lain? Enggak, wilayah yang Wilayah yang lain pasti, tapi
Konsentrasi terhadap Provinsi Jawa Tengah juga menjadi penting. Kenapa ini? Kenapa? Karena jumlah suaranya besar. Ya, Provinsi Jawa Tengah, referensi Pilpres 2014 pasangan Pak Prabowo dan Pak Hatta Rajasa itu kalahnya agak banyak di sana. Dan kita mentargetkan untuk Pilpres 2019 ini itu kita minimal bisa mengimbangi suara.
Di sana. Kemudian syukur kalau bisa melebihi suara Pak Jokowi, Pak Maruf Amin di Provinsi Jawa Tengah. Tapi effort kita, sumber daya kita, partai koalisi, relawan, Pak Prabowo, Pak Sandiaga Uno itu meningkatkan frekuensi kegiatan di Provinsi Jawa Tengah memang untuk itu. Jadi kalau misalkan ada respon apakah dari partai koalisinya Pak Jokowi, Pak Maruf Amin maupun dari Pak Jokowi.
Sendiri menilai bahwa kita membombardir Jawa Tengah itu Ini lagi menggoyang-goyang Jawa Tengah kira-kira gitu atau gimana? Ada hubungannya dengan menggoyang-goyang Provinsi Jawa Tengah. Kita punya pertimbangan sendiri terhadap kenapa kita harus ke Provinsi Jawa Tengah. Tidak dalam pengertian untuk kemudian mengganggu atau
Musik kekuatan partai atau kubu yang lain yang ada di Jawa Tengah. Jadi biar kalau mereka respon menilai ya itu urusan mereka, tetapi urusan kami adalah karena kita ingin pun bisa mengimbangi suara, syukur bisa menang di Provinsi Jawa Tengah. Dan kita semua kemarin rapat Badan Pemenangan Nasional kita selenggarakan di Badan di Solo, itu dihadiri oleh semua relawan, koalisi partai politik.
Pak Sandiaga Uno juga datang dan saya pikir sekarang sudah mulai menunjukkan hasilnya dan itu diakui sendiri oleh Pak Jokowi. Tadi kita lihat bahwa Pak Jokowi menyampaikan bahwa memang telah terjadi penurunan elektabilitas dan menurut.
Saya itu membuat kita juga menjadi lebih semangat. Tapi bukankah selama ini kita kenal Jawa Tengah adalah basis PDI Perjuangan, merah, wilayah merah begitu, dengan masa tradisional, sulit nggak menjangkau itu kemudian? Menurut saya itu bisa menjadi pertimbangan juga, tetapi pertimbangan yang lain yang sekarang konteksnya adalah bahwa jumlah pemilih di Provinsi Jawa Tengah yang pemilihnya itu usia muda, mereka sekarang merupakan jumlah pemilih di Provinsi Jawa Tengah yang jumlahnya makin lama makin besar. Dan mereka tidak bisa lagi ada potensi suara bisa didulang ya, begitu ya, Mas, ya? Apakah apa namanya seperti kita menilai Provinsi
Provinsi Jawa Tengah seperti sebelumnya. Nah, menurut saya pemilih pemula, pemilih anak muda, milenial di Provinsi Jawa Tengah punya kecenderungan mudah-mudahan memilih pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi. Dan Pak Sandi juga ketika melakukan kunjungan ke beberapa titik di Provinsi Jawa Tengah mendapatkan sambutan yang luar biasa dari kalangan.
Khususnya dari kalangan milenial di sana, dan saya rasa baik. Dan isu yang kita bawakan soal ekonomi, soal penyediaan lapangan pekerjaan, soal penyediaan harga yang terjangkau itu tetap menjadi key message kita di mana pun. Nah, khusus untuk Provinsi Jawa Tengah rasanya resonansinya bagus. Oke, baik. Mas Adit, tadi Mas Ferry katakan sudah mulai ada pergeseran pemilih, ada pemilih-pemilih milenial, begitu pemilih-pemilih pemula yang mungkin bisa juga menjadi pendulang suara di sana. Tapi menurut Mas
Masyarakat di Jawa Tengah dengan yang disebut-sebut sebagai basis tradisional PDI Perjuangan ini cukup terbuka dengan kemudian jika kubu penantang berupaya untuk apa namanya paling tidak mengejar ketertinggalan di sana. Ya, memang kalau kita baca faktanya memang begitu ya, yang seperti disampaikan oleh Mas.
Ferry itu ada benarnya bahwa pada tahun 2014 yang lalu Pak Prabowo itu memang perolehan suaranya sekitar 33% ya Mas Ferry. Sehingga kemudian relevan untuk timnya Pak Prabowo untuk bisa menaikkan apa namanya perolehan suaranya di dalam pilpres ini. Kalau kemudian dikaitkan dengan pilkada 2018.
Kemarin memang juga relevan juga untuk mengatakan bahwa tim ini kan tim apa namanya pemilihan gubernurnya relatif hampir sama kan antara Pak Ganjar dengan Pak Sudirman, sehingga kemudian mereka punya keoptimisan yang tinggi lah untuk bisa paling tidak mengejar di angka sekitar 40% ya, Mas. Tapi di sisi yang lain apakah kemudian cukup berpotensi untuk bisa paling tidak mengejar ketertinggalan atau mengubah peta politik di Jawa Tengah? Ya, sekarang memang kan kondisinya kata kuncinya itu ada di apa namanya di pemilih swing votersnya ini, undecided voters, yang kisarannya itu antara 20 sampai 25%. Dan
Salah satunya memang di generasi milenial yang memang diharapkan dia bisa menyumbang suara. Dan ini yang menurut saya sedang diperebutkan antara kedua belah pihak, baik 01 ataupun 02. Kalaupun ditanya apakah kemudian akan banyak di Jawa Tengah secara otomatis ya, karena kan Jawa Tengah populasinya juga termasuk yang besar gitu. Besar. Iya, yang cukup besar ya. Sehingga logika itu yang nampaknya saya pahami dari pertarungan atau strategi. 20-an juta lebih.
Disampaikan kepada publik antara 01 dan 02 di Jawa Tengah. Oke, Mas Adit, beberapa pekan lalu Pak Jokowi sempat mengatakan ada penurunan elektabilitas 2%. Apakah kemudian setelah Pak Jokowi mengatakan ini ada implikasi mungkin secara politik terhadap mesin Partai PDI Perjuangan yang mungkin apakah semakin semangat untuk kemudian memenangkan merebut suara lagi atau seperti apa? Ya, statement Pak Jokowi itu menurut saya jelas ketika kita lihat hari ini. Ketika misalkan PDIP melakukan rakornas besar-besaran, jambore besar-besaran di mana dihadiri oleh Ibu Megawati, Ibu Puan dan sebagainya, yang kemudian ini untuk menunjukkan bahwa
Masih bisa lebih dari itu. Maksudnya ingin bisa untuk menaikkan itu. Artinya ini ada peluang juga untuk apa namanya dari pihak Pak Jokowi untuk bisa mempertahankan atau.
Bisa lebih dari itu. Yang saya baca memang dari tim Pak Jokowi, nanti kita tanya juga dari Pak Nusyirwan itu, kira-kira targetnya itu seberapa besar? Ya, itu nanti akan dijawab oleh Mas Nusyirwan Sujono, tim penugasan khusus TKN Jokowi Ma'ruf, politisi PDI Perjuangan. Usai jeda kami akan coba konfirmasi lagi bagaimana kemudian kehadiran dari elit-elit PDI Perjuangan pada hari ini di Jawa Tengah.
Strategi dari kubu lawan atau seperti apa? Kami akan segera kembali usai jeda. Ya, sudah bergabung bersama dengan kami di studio saat ini ada Mas Nusyirwan Sujono, tim penugasan khusus TKN Jokowi Maruf yang juga politisi PD Perjuangan, dapil dari Jawa Tengah, jadi tepat juga.
Sebelum saya akan ke Mas Nusirwan, kita coba dengarkan terlebih dahulu deh pernyataan dari elit PD Perjuangan, Mbak Puan Maharani, terkait dengan bagaimana kemudian mempertahankan kandang banteng Jawa Tengah sebagai kandang banteng.
Kita dengarkan Puan Maharani berikut ini.
Soliditas partai PDI Perjuangan yang ada di Jawa Tengah khususnya bisa terlihat dan didukung oleh kaum muda milenial yang ada di Jawa Tengah.
Insya Allah Jawa Tengah tetap akan menjadi lumbung banteng yang ada di Indonesia.
Baik, Mas Nusirwan.
Ada agenda politik PD Perjuangan pekan ini di Jawa Tengah.
Begitu tadi kita lihat bersama ada Mbak Puan, ada bahkan ada Ibu Megawati di sana.
Apakah ini kemudian menjawab atau upaya untuk kembali menegaskan bahwa Jawa Tengah ini masih milik PDI Perjuangan?
Atau untuk membendung apa namanya upaya-upaya kubu lawan masuk ke dalam untuk merebut suara di Jawa Tengah? Atau
Bagaimana? Kalau ada persepsi penegasan itu menjadi penegasan Jawa Tengah.
Adalah basis PDI Perjuangan atau katakanlah juga bahasa jelasnya juga basis suara untuk Pak Jokowi.
Itu kami nilai itulah yang kita harapkan.
Sebuah penegasan yang ditangkapnya demikian, sebuah penegasan.
Sisi lain adalah juga karena besok ini pilpres ini bersamaan dengan pemilihan legislatif.
Catatan bagi seluruh jajaran bahwa daripada berhadap-hadapan dengan sesama kawannya sendiri.
Ini kalau ada lawan yang sesungguhnya itu akan lebih konkret daripada mempersoalkan wilayah berebut dengan kawan-kawannya sendiri.
Jadi ini kalau misalnya katakanlah ada kehendak untuk masuk.
Dari sisi kami tentu itu akan harapannya adalah ini loh, ada sesuatu hal.
Ada hal yang seharusnya kita hadapi dengan jelas gitu.
Ini daripada kita ini kadang-kadang kalau tidak ada lawan temannya sendiri yang dihadapi.
Jadi kalau misalnya Pak Ferry masuk ke sana, buat kami itu bagus-bagus saja.
Bagusnya kenapa? Kenapa Mas Nusyirwan?
Tentunya itu adalah sebuah apa namanya, ada hal yang konkret yang seharusnya kita harus hadapi.

Tidak remang-remang begitu.
Baik dari sisi partai koalisinya yang mendukung dari sisi pilpres calon pasangan yang lain sudah tahu siapa saja partai pengusungnya kan begitu.
Jadi kalau untuk di Jawa Tengah sudah pasti itu tadi yang disampaikan oleh Mbak Puan bahwa benarlah bahwa ini adalah memang wilayah basis kita kan gitu.
Dan juga pers juga menanggapi.
Ini apakah ini sebuah penegasan?
Terima kasih kalau itu memang sebuah penegasan ini adalah wilayah kami.
Oke, tapi di sisi yang lain cukup masif juga kubu 02 ini, Mas.
Untuk bisa berusaha untuk mendulang suara di Jawa Tengah.
Mas Sandi berkali-kali bolak-balik Jawa Tengah ke Brebes hari ini.
Ada rapat internal tadi Mas Ferry katakan kemarin juga.
Wajar saja bahwa maka antisipasinya sebetulnya kalau malah tidak ada statement masuk itu.
Malah kita yang menjadi deg-degan juga, anak-anak juga nanti tidur begitu.
Jadi kalau misalnya ini banyak kegiatan masuk di wilayah Jawa Tengah, ini karena ini topiknya Jawa Tengah begitu.
Menurut kami ini kita begitu paham dengan kondisi kawan-kawan di bawah gitu.
Dan ini adalah sebuah warning atau katakanlah segeralah kau bangun, jangan terlalu lama-lama.
Termasuk acara yang tengah digelar oleh PDI.
Perjuangan ini bagian dari itu.
Apa untuk menjawab apa namanya tudingan panik dan sebagainya atau enggak?
Kalau anak-anak itu sudah terlalu terbiasa.
Kita kita ini kan sudah terbiasa dengan pemilu yang sekian kali.
Dalam kondisi yang pemilu susah, pemilu gampang itu sudah dilewatin.
Dan juga kalau dikatakanlah kaitannya dengan milenial.
Ini di Jawa Tengah ya.
Beberapa hari yang lalu alumni-alumni sekarang kan sudah bergerak.
Beberapa waktu yang lalu.
Alumni perguruan tinggi untuk wilayah di Jawa Tengah bagian utara.
Semarang sudah menyatakan dukungannya banyak sekali.
Hari ini juga itu kan milenial ya.
Meskipun dia alumnus tentunya itu yang berbeda.
Berbeda segmennya dibandingkan dengan partai politik.
Jadi itu menurut kami apa namanya memperkuat untuk layer milenial ini tadi ya.
Untuk kelas yang klasifikasi milenial.
Bagi untuk yang sekarang sedang ada jambore.
Ini adalah sebuah pembinaan partai.
Ini Jambore Komunitas Juang.
Memang sudah dididik lama.
Dan di kader siap untuk menghadapi berbagai hal.
Itu yang sekarang ini digembleng oleh ibu.
Pada saat jambore di Jawa Tengah.
Oke, jadi silakan saja.
Tapi ini justru membangunkan semangat dari kader-kader banteng di Jawa Tengah.
Ya, sisi lain itu ada positifnya juga.
Ada positifnya juga, oke baik.
Jadi kalau misalnya Pak Ferry ini beserta teman-temannya malah tidak berani masuk sana.
Nanti malah kita tenang-tenang saja.
Mas Ferry, ini justru ditanggapi positif dan malah justru ini membangunkan semangat kita.
Ada acara yang cukup luar biasa besar.
Ada Bu Mega di sana.
Artinya ini respon balik atau seperti apa?
Sebenarnya sih itu urusannya PDI Perjuangan ya.
Mau bikin jambore, mau merespon atau bangun tidur atau apa pun.
Menurut saya monggo.
Tapi yang tadi saya sampaikan bahwa niat kita menetapkan Provinsi Jawa Tengah menjadi salah satu provinsi penting.
Bagi pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi untuk meningkatkan suara di sana adalah alasan yang kami miliki.
Dan dengan segala hormat.
Kita memang terpaksa harus masuk melakukan penetrasi teritorial juga.
Dan oleh karena itu kadang-kadang memang nun sewu agak ada agak gesekan, agak ada apa namanya dinamika yang terjadi.
Sesuatu hal yang tidak bisa dihindari.
Nah, responnya cuma sayangnya Mas Nusirwan itu misalkan ada pernyataan wali kota Semarang.
Siapa yang nggak dukung Pak Jokowi nggak boleh lewat jalan tol di situ.
Ada mobilisasi kepala daerah, 31 kepala daerah yang dikumpulkan oleh Pak Ganjar di Solo.
Dan terang-terangan itu kemudian didorong untuk mendukung pasangan Pak Jokowi Pak Maruf Amin.
Kegiatan-kegiatan Pak Sandiaga Uno terutama di beberapa titik di Provinsi Jawa Tengah itu tanda kutip diganggu.
Dengan pemasangan atribut.
dengan pemasangan atribut partai jawa tengah
Pak Nusirwan.
Ada pemasangan spanduk-spanduk di titik tempat kegiatan.
Kegiatannya Pak Sandiaga Uno adalah kegiatan kampanye yang memiliki izin diatur oleh undang-undang.
Dan kita semua juga memiliki komitmen kampanye damai.
Sehingga sebenarnya harusnya kegiatan-kegiatan kampanye yang dilakukan oleh capres, cawapres dari kami.
Ataupun dari Badan Pembangunan Nasional itu kemudian tidak diganggu lah tanda kutip.
Dengan pemasangan atribut atribut.
Sekarang setiap kali ada kegiatan, dadakan Mas Nusirwan.
Benderanya PDIP banyak banget gitu, langsung dipasang dadakan.
Menurut saya akhirnya jadi lama-lama ini loh, ini kan kalau kemudian kita bales kan juga nggak baik.
Tapi akhirnya kita mutusin ya biarkan itu jalan.
Kita pokoknya yang penting kita kampanye mensosialisasikan.
kalau memasuki pemilu pasangan
Kalau
Memasuki pemilu pasca reformasi ya.
Ini kan kita sudah pasca reformasi, maksudnya setelah reformasi 98 itu sudah berapa kali pemilu kan.
Suasananya dan kondisi politik, ketentuan regulasinya itu kan juga sudah berbeda.
Kita tidak berpemilu pada saat Orde Baru dahulu.
Maka kondisi-kondisi seperti apakah dia itu petahana, apakah dia dalam posisi berkuasa atau tidak, sangat jauh berbeda.
Situasi bahwa akan urusan.
Urusan teknis lah, urusan bendera, urusan dan sebagainya.
Itu cair-cair saja dan kita harus siap ya.
Kita harus siap untuk.
Siap untuk menghadapi berbagai cuaca.
Tapi dadakan di mana-mana setiap kali kita ada kegiatan, dadakan ada bendera.
Itu kalau memasuki daerah ini kan katanya memang sudah dideklar sebuah daerah yang memang ada karakter.

Daerah basis itu ya kita harus siap mental berbagai macam hal.
Termasuk di antaranya sekarang juga sah sah saja misalnya sekarang juga berdasarkan perhitungan.
Hasil pemilu 2014 Jawa Barat tidak mungkin angkanya di Pak Jokowi dibandingkan dengan pasangan yang satu ya, presiden calon beliau berbeda.
Itu kita masuk juga ke sana.
Tapi kan nggak dipasangin benderanya Gerindra tiap kali kegiatannya Pak.
Ya kalau mau dipasangin juga boleh gitu kan.
Jadi masing-masing bertanding.
Jadi sekarang gini, ada guyonan.
Kalau pengen tahu kegiatannya Pak Prabowo atau Pak Sandi atau Badan Pemenangan.
Lihat ada bendera PDI Perjuangan begitu.
Di mana bendera PDI Perjuangan banyak di situ ada kegiatan gitu.
Mas Adit gimana melihat pertarungan sebenarnya di Jawa Tengah saat ini?
Kalau dilihat untuk merebut suara di sana ya.
Sekali lagi seperti apa.
Ya emang apa namanya kita bisa pahami lah.
apa yang dikhawatirkan oleh teman teman satu itu kan pada dasarnya juga khawatirannya dua

Bahwa untuk bisa mensinkronkan antara pilpres dan pileknya itu.
Jadi yang dimaksudkan Nusirwan itu untuk bisa menggelorakan semangat teman-teman di caleg-calegnya itu.
Itu memang kan persoalan serius ya.
Yang apa namanya, yang terjadi di banyak tempat juga.
Nah, artinya yang saya bisa pahami adalah ini satu situasi di mana apa namanya problem yang mungkin belakangan ini sudah mulai harus diperhatikan oleh timnya.

Untuk.
Nah, maka
Tadi saya katakan, ini juga ada untungnya karena juga harus mempertahankan posisi perolehan legislatif.
PDI Perjuangan ya.
Ya, artinya kalau PDI Perjuangan bukan mempertahankan, kita akan meleverage perolehan suara kita kan.
Perolehan kursinya akan dinaikkan.
Maka harus hati hati kalau masuk di wilayah tertentu di mana kekuatan jaringan partai politiknya tidak nyambung.
Ini malah bisa menjadi blunder.
Artinya ya tadi ulang, bagi kami ini juga sebuah pacuan untuk perolehan legislatifnya.
Kalau daripada sekarang bersama kawannya sendiri rebutan suara.
Lebih baik ini ada yang jelas-jelas yang berhadapan dengan kita.
Itu saja yang dihadapi. Gimana?
Jadi saya bilang sebenarnya mari kita bangun demokrasinya yang sejuk.
Ini kan suasananya.
Cuma gini, Provinsi Jawa Tengah ya saya juga bisa memaklumi kalau kemudian Pak Nusirwan dengan teman-teman agak terusik.
Karena pertama misalkan di situ di Provinsi Jawa Tengah ada Pak Jokowi yang tinggalnya di Solo.
Ketika kita misalkan bikin kantor Badan Pemenangan Nasional, ya tempatnya kebetulan dekat dengan rumahnya Pak Jokowi.
Itu kan padahal kita niatnya nyari ya kalau bisa jauh-jauh, tapi dapatnya kebetulan Dapatnya persis. Oh, bukan sengaja itu bukan sengaja.
Di daerah rumahnya Pak Jokowi lah tersinggung.
Padahal sebenarnya kayak gitu-gitu loh.
Jadi memicu ketegangan ketegangan tertentu gitu.
Misalnya kita kemarin Pak Sandiaga Uno melakukan kunjungan ke 8 titik di Kabupaten Wonogiri.
Itu padahal ya kunjungan kegiatan yang biasa dilakukan Pak Sandiaga Uno di mana pun gitu.
Tapi ya menimbulkan apa namanya semacam ketegangan gitu. Jadi.
Saya mau ke Mas Adit deh.
Mas Adit, ini tadi Mas Ferry katakan agak-agak terusik.
mas adit juga melihat
Bahwa tanda-tanda sepertinya PDI Perjuangan agak terusik dengan kehadiran atau upaya-upaya yang dilakukan oleh kubu penantang di Jawa Tengah.
Sebenarnya logika yang sama mesti kita tanya juga di Jawa Barat bagaimana.
Tapi kita ke Jawa Tengah terlebih dahulu.
Atau misalkan di Sumatera Barat itu gimana?
Karena konteksnya adalah ini kan dua kandidat yang diulang dari tahun 2014.
Mereka berdua ini kan sudah saling tahu sama tahu dengan perolehan suaranya.
Di wilayah mana yang seharusnya direbut.
Di wilayah mana si yang menang itu.
Jadi ini bagian dari strategi, Mas.
Dan saya sangat yakin mereka berdua ini sebenarnya udah saling intip gitu.
Oh, udah saling intip ya?
Tahu bagaimana harus apa namanya, bagaimana mengurangi dan bagaimana menambah.
Menurut saya Jawa Tengah itu kunci.
Penting karena beda.
Bagi 01 Jawa Barat ada kunci.
Dan bukan, bukan. Kalau populasinya iya penting.
Tetapi karakteristik masyarakat di Jawa Barat dengan Jawa Timur dan Jawa Tengah beda.
jadi provinsi jawa tengah punya karakteristik yang beda
kunci jawa tengah adalah kunci
Kita kunci dulu dialognya, nanti kita lanjutkan usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Jawa Tengah adalah salah satu provinsi kunci, kira-kira begitu.
Nanti kita kunci dulu, tapi kita buka lagi dialognya. Saya ingin ke Mas Adit sekarang.
Kalau kemudian kita bicara strategi.
Tadi Mas Adi katakan strategi.
jadi strategi punya strategi
Bagaimana strategi mempertahankan atau menambah atau strategi untuk mendulang suara.
Bagi penantang terlebih dahulu deh.
Strateginya harus bagaimana ketika berusaha untuk masuk ke kandang lawan?
Dan untuk petahana yang punya lumbung suara di sana.
Bagaimana kemudian bersrategi untuk bisa menambah atau paling tidak mempertahankan suara mereka?
Kondisinya memang kan sudah sangat jelas ya.
Referensi mereka di Pilkada 2018 yang kemarin itu.
terus kemudian referensi dua ribu empat belas juga

Nah, nanti kemudian pasti di mereka akan berhitung di kabupaten kota mana yang menjadi lumbung suaranya.
Yang saya perhatikan kalau Pak Sudirman kemarin itu menang di Brebes ya.
Kebumen dan beberapa tempat.
Jadi mungkin itu yang akan dimaksimalkan.
Ini kita sambil putarkan bagaimana perolehan suara di Pilpres 2014 sekalian Mas Adi di pilkadanya. Nah, itu.
Itu yang menurut saya adalah pada titik mereka menang punya perolehan suara yang cukup sangat signifikan.
Itu akan dimaksimalkan. Meskipun.
Meskipun bahwa pilkada kemarin tidak bisa menjadi referensi secara umum bagi pilpres.
Karena ada PKB di situ.
Nah, jadi tapi ya enggak apa-apa.
Bagi kita kalau misalnya itu mau jadi acuan ya boleh-boleh.
Tapi kan juga ada suara Partai Demokrat yang waktu Pilgub di Jawa Tengah.
Demokrat itu mendukung Pak Ganjar.
Jadi ada silang-silang.
Kira-kira Jadi kalau dari sisi Mapping politiknya di Jawa Tengah. relatif hampir sama.
Kemudian juga dikorelasi dengan siapakah calonnya begitu.
Tentu maka menjadi tidak langsung connect dengan untuk pilpres.
Tapi sekali lagi karena ini juga namanya juga beradu strategi.
Kadang-kadang kan sesuatu analisa yang keliru ya kita diemin aja.
Silakan lanjutkan Mas Adi tadi bagi seperti apa?
Artinya saya ingin mengatakan bahwa ketika misalkan ada yang menang di sana, dia akan memaksimalkan itu.
Nah, tapi kalau yang kalah dia juga akan melihat peluang mana yang bisa untuk dimenangkan.
Nah, bagi apa namanya penantang ini itu yang jadi paling serius yang akan mereka lakukan.
Nah, saya pikir apa namanya, kalau menurut saya sih ini bagian strategi untuk bisa meraih kelompok mana yang harus banyak didekati.
Yang ini harus dikurangi dan sebagainya.
Jadi buat saya mereka berdua ini udah dalam konteks yang melihat peluang mana yang mudah untuk dilakukan.
Jadi buat saya sudah saling mengerti posisinya masing-masing gitu.
Jadi penantangnya juga nanti dia akan mengeluarkan isu isu mana yang harus didominan.
Strategi apa yang isu isunya ya.
Kalau misalkan mau ekonomi itu yang mau ditonjolkan.
Lalu apa namanya, dengan cara seperti apa?
Sandi sendiri untuk keliling ke Jawa Tengah itu udah strategi yang menurut saya sudah top lah.
Karena apa namanya Pak Prabowo untuk sementara dia dicari ke daerah lain gitu.
Jadi itu poin yang menurut saya juga penting.
Mas Sandi sendiri yang berkeliling karena untuk mengenalkan apa namanya, untuk melihat potensinya juga.
Oke, baik. Sebelum saya akan ke Mas Ferry, saya akan ke Mas Nusirwan lagi.
itu sebenarnya bagaimana sih mas
Kalau dalam internal PD Perjuangan melihat Jawa Tengah sebagai lumbung petahana.
Ya, ini sekarang kan membuat statement itu juga kan beradu strategi berstatement.
Jadi tidak apa-apa. Ini sama-sama tentu beliau juga ada perhitungan-perhitungan.
Kenapa perlu mengucapkan?
Apakah perlu atau tidak perlu mengucapkan itu kan politik itu seninya di situ.
Jadi bisa juga sebuah membangunkan.
Semangat, itu bisa juga dilakukan.
Tapi kan tentunya kita ini kan selalu memonitor perkembangan daerah masing-masing daerah itu.
Bahkan ini sekarang sudah sampai kepada tingkatan bulanan ya, mingguan.
Tinggal sekarang saya sama Pak Ferry.
Lempar-lemparan angka itu ya biasa.
Jadi kalau maksud saya, kalau bagus juga kalau Anda terjebak kepada statementnya Pak Jokowi kan gitu kan.
Nah, hanya saja begini.
Sekali lagi dalam topik yang kali ini sebenarnya masing-masing daerah itu sudah betul apa yang dikatakan kawan kita.
Bagaimana Jawa Tengah, bagaimana Jawa Timur, bagaimana Jawa Barat.
Peta politiknya itu sebetulnya sudah sangat dipahami.
Dan mana yang daerah yang memang cair ya.
Bisa berubah dengan mudah.
Bisa berubah.
Dan itu kan juga masing-masing sudah melakukan penetrasi pada wilayah-wilayah tersebut.
Maka sebetulnya ini apalagi sudah tinggal satu bulan setengah.
Kalau kita melakukan sebuah langkah yang tidak tepat begitu.
Apakah itu masuk wilayah atau membuat langkah strategi.
Itu bisa-bisa masuk ke sebuah.
Saya misalnya masuk ke wilayah yang lain, saya meninggalkan lumbung yang lain, itu pun juga harus diperhitungkan baik-baik.
Bagi semua loh ya.
Bagi keduanya ya.
Jadi kalau misalnya coba-coba kita mau menambah atau mengurangi yang dahulu berkurang kita tambah.
Tapi meninggalkan, bukan meninggalkan.
Artinya kurang perhatian pada basis yang sebenarnya sudah dikuasai, itu pun juga berbahaya.
Jadi masing-masing sebenarnya sudah sama-sama pandai.
Mana-mana yang perlu dipenetrasi begitu.
Saya ke Mas Ferry deh.
Mas Ferry, survei internalnya Gerindra atau BPN bagaimana terhadap peta politik di Jawa Tengah?
Disparitasnya sejauh apa sebenarnya?
Saya kasih bocoran lah.
Bocoran, oke. Ini kan nggak pernah dikasih tahu nih bocoran sebenarnya sebegitu.
Dan itu juga tertopang oleh dukungan relawan-relawan yang sekarang banyak ke kaum ibu-ibu, ke milenial gitu.
Dan milenial menjadi penting di Provinsi Jawa Tengah karena karakteristik pemilihnya menjadi berubah.
Karena memang lapisan pemilih yang usia muda maupun generasi mudanya juga bertambah banyak gitu.
Sehingga misalkan kalau kita lihat jamborenya PDI Perjuangan tadi memang sengaja untuk ngambil.
Dari kalangan pemilih milenial itu karena merespon terhadap pergeseran pemilih yang ada di Provinsi Jawa Tengah.
Dan tapi kalau bagi kami, kita sudah dari sejak awal tahu bahwa memang konfigurasi pemilih di Provinsi Jawa Tengah sudah sangat berubah lagi.
Tidak bisa lagi ditinjau dari sudut pandangan kita seperti beberapa tahun yang lalu, berubah sama sekali.
Dan menurut saya masyarakat sosial media, masyarakat milenial yang ada di Provinsi Jawa Tengah.
Termasuk mereka adalah pemilih yang rasional.
Dan kalau kemarin kan disebut sebagai kandang partainya Mas Nusirwan ini karena pemilihnya adalah pemilih yang sifatnya emosional.
Nah, pemilih yang sekarang yang relatif usianya muda itu adalah pemilih yang rasional. Oke, jadi Oleh karena itu.
Oleh karena itu ketika kita menyampaikan isu tentang ekonomi, tentang penyediaan lapangan pekerjaan.
penyediaan harga harga yang berbeda maka itu adalah pemilih yang rasional
Jangkau, baik yang disampaikan oleh relawan maupun Pak Sandiaga Uno, Pak Prabowo Subianto.
Itu mendapatkan sambutan yang luar biasa.
Tapi tantangannya adalah ini akan menimbulkan sedikit ada ketegangan.
Tetapi saya meyakini bahwa semua pihak akan bisa menahan diri.
Kami juga merasa bahwa ini adalah ujian bagi kita.
Tetap.
Membangun kampanye demokrasi yang sejuk, damai gitu.
Saya ke Mas Nusirwan.
Kalau dari PD Perjuangan?
Tengah.
Di Jawa Tengah ya.
Dari PD Perjuangan atau dari TKN sudah ada survei internal lagi tidak, Mas?
Pihak Mas Ferry ini memang harus menyampaikan dengan angka kepala empat.
Oh, kenapa begitu?
Maksudnya kalau saya juga ada maksudnya. Ya, ada maksudnya. Jadi dia tidak mungkin mengatakan 20.
Kalau apa namanya mau hajatan itu tidak mungkin diam. Mau jadi juara dunia pun memangnya tidak pakai latihan. Iya.
Jadi kalau misalnya.
Berkumpul sama teman-temannya ya wajar-wajar saja. Jadi kalau misalnya dikumpulin seluruh jajarannya.
Ya bisa dibaca, oh ini gagap nih, mau ada penurunan elektabilitas, bisa gitu. Jadi tapi tidak sama dengan.
Kalau ngumpulin itu berarti ada sesuatu yang ya bisa juga merupakan mengkonsolidir untuk lebih.
Mendorong bisa. Jadi angka ini saya katakan sekali lagi ini adalah jurubicara yang tangguh.
Bapak menyebut rendah itu tidak bisa. Tapi sebaliknya kita punya perhitungan-perhitungan. Nah, perhitungannya.
Bagaimana? Angkanya berapa kalau di internal di Jawa Tentu ada hal yang bisa ada yang bisa kita ungkap dan.
Itu ada yang menjadi tapi bisa ada referensi-referensi, baik itu Jawa Tengah, hanya saja.
Karena agenda hari ini adalah bicara Jawa Tengah.
Saya tidak bicara Jawa Tengah, kemudian Jawa Barat dan Jawa DKI misalnya.
Ini tadi juga baru disampaikan di media ini.
Apa yang dilakukan untuk milenial.
Tadi kan ngomong milenial terus.
Lah sedangkan ini berminggu-minggu Pak Jokowi itu bersama dengan para alumni yang kelas menengah.
Bukan dari partai politik loh ya.
Ini tadi kan ada jambore kan dari internal partai politik.
Kalau yang kaitannya dengan para pemuda yang milenial ini kan dari luar.
Dari di luar jaring-jaring kepartaian.
Ya baca aja sendiri apa yang sudah terjadi selama.
Dalam konteks itu Pak Nusirwan.
Jadi ini saya menjawab. Dengan segala hormat.
Sebenarnya di pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi kita dukungan dari relawan, dari kalangan milenial, dari kalangan akademisi.
Para alumni-alumni dari sekolah, SMA, universitas.
Udah sebulan 2 bulan yang lalu terjadi.
Justru menurut saya sebenarnya apa yang dilakukan.
Oleh Pak Jokowi sekarang.
Dalam rangka mendapatkan dukungan dari kalangan milenial.
Justru menurut saya agak mirip-mirip.
Seperti yang kami lakukan sebulan yang lalu.
Kalau mau dibikin mirip atau tidak mirip itu tidak penting.
Tapi yang penting di sini adalah nanti arah pilihannya akan ke mana.
Itu kan gitu.
Siapa yang duluan boleh-boleh saja gitu.
Atau habis itu balap.
Itu kan sah saja.
Jadi di sini adalah kita bisa lihat apakah ini niatnya itu digerakkan.
Itu bisa dibaca.
Mungkin kalau saya mengatakan, oh itu anu kok inisiatif.
Beliau mengatakan enggak kok ada yang menggalang.
Oke, tapi nanti kita masing-masing akhirnya memiliki perhitungan akurasi sendiri.
Dan kita yakin bahwa pada posisi pada bulan-bulan ini semakin aman lah.
Oke, oke, baik. Saya ingin ke Mas Adit.
Mas Adib, melihat segala pertarungan strategi yang sah sah saja untuk mendulang suara begitu.
Akan sesengit apa sebenarnya?
Katakanlah untuk bisa merebut suara di Jawa Tengah antar kedua kubu ini.
Akan panaskah atau bagaimana?
Saya pikir kalau kita lihat diskusinya saya juga udah panas ya.
Ya, kita lihat dalam beberapa waktu ke depan.
Feeling saya nanti juga dari tim 02 juga pasti akan bikin satu apa namanya event yang juga besar gitu kan di Jawa Tengah gitu.
Artinya memang ini.
Kasih bocoran Pak Nusirwan.

Dewa di Solo.
Artinya gini mas, yang saya pahami adalah teman teman di partai politik dan politisi itu.
Mereka akan menyukai sesuatu yang sifatnya besar gitu.
Karena ini efek psikologis politik yang dibutuhkan oleh pemilih.
Oh, ternyata dukungan kita besar, oh ini dukungan ini besar.
Oke, Mas Adit, mungkinkah membalikan kedudukan?
Paling tidak atau hanya mengejar ketertinggalan disparitas itu?
Kita lihat aja dalam beberapa bulan ke depan ya.
Kita juga nggak tahu apa namanya perkembangan. Kalau berdasarkan
Kalau berdasarkan data yang kita miliki, karena tadi rekan saya kan banyak bicara milenial ya.
Datanya yang kita miliki, malah justru milenial ini banyak yang memilih pasangan 01 Pak Jokowi.
Tapi ya nggak apa-apa kalau itu mau dipenetrasi, nah, kita kan bisa melakukan langkah-langkah yang lain.
Tapi ini berdasarkan angka loh, Mas.
Berdasarkan data yang kita miliki.
Tadi kan apakah masih enggak? Ini saya bocorin aja sedikit satu hal.
Malah justru yang milenial itu ada di memilih Pak Jokowi.
oke terakhir dari mas ferry terakhir gimana
Mungkin sukses membuat Pak Kiai Ma'ruf Amin jadi lebih milenial.
Terakhir dari Mas Ferry bagaimana? Singkat saja.
Isu penyediaan lapangan pekerjaan, penyediaan harga yang terjangkau, plus dengan soal keadaan kemiskinan di Provinsi Jawa Tengah menjadi salah satu isu yang akan selalu kami sampaikan di Provinsi Jawa Tengah.
Jadi saya berharap kita bisa ngimbangi suara.
Syukur kalau bisa.
Dan kami mendapatkan kehormatan bisa berhadapan dengan PDI Perjuangan.
Sudah duluan suaranya.
Dan mudah-mudahan yang menjadi acuan adalah.
Jadi buat saya lebih menguntungkan.
Enggak. Kalau hasil pilkadanya itu udah di luar dugaan.
Oke, kita tunggu seperti apa pertarungan di Jawa Tengah ini karena lagi-lagi semua beradu strategi untuk bisa mendulang suara rakyat terutama di Jawa Tengah karena menjadi satu lumbung suara yang cukup besar di Pilpres.
terima kasih banyak pak nusirwan
mas ferry terima kasih banyak
Mas Adi, terima kasih banyak sudah hadir di Prime News.
Pernyataan paling menarik pekan ini akan kami hadirkan dalam segmen Soundbites of the Week.
Prime News akan segera kembali usai jeda.
terima kasih banyak